Kementerian Kesehatan RI memaparkan data yang memperlihatkan sebanyak 1.831 dokter di Indonesia terpapar COVID-19.
Dari jumlah itu sebanyak 17% atau sekitar 311 dokter harus gugur akibat terpapar virus corona.
Data itu didapatkan selama periode Maret 2020 hingga Februari 2021.
Keselamatan rakyat tidak bisa dijamin jika dokter juga terancam penularan SARS-CoV-2.
Untuk membahasnya kami telah terhubung dari luar studio dengan Dr. Daeng M. Fakih, Ketua Umum Ikatan Dokter Indonesia.
Halo, selamat pagi dok.
Selamat pagi, Mbak Dea.
Apa kabar dokter?
Baik, alhamdulillah sehat.
Alhamdulillah dokter, ini 1 tahun tepat ini ya kita dilanda pandemi.
Bagaimana sebenarnya kondisi real para dokter di tanah air, tidak hanya di kota besar tapi juga di daerah-daerah terluar, dok?
Ya tadi memang betul itu dokter sekarang yang gugur di atas 300 ya.
Dan sampai sekarang kita terus melakukan upaya memberikan perlindungan kepada bukan hanya dokter ya, tenaga kesehatan.
Agar kawan-kawan yang melakukan pertolongan terhadap pasien di rumah sakit, khususnya di rumah sakit yang ditunjuk merawat COVID itu selamat tidak terpapar.
Karena memang resiko dokter itu kalau dari jurnal-jurnal ya, dari penelitian itu, dan nakes yang lain tentunya, itu bisa 3 kali lipat.
Bahkan mungkin 10 kali lipat gampang terinfeksi oleh COVID-19.
Apa saja problemnya dok, selain memang berkontak erat dengan pasien COVID?
Apakah keterbatasan seperti alat perlindungan diri atau APD begitu di daerah-daerah, dok?
Gini, APD sudah banyak dipenuhi.
Tapi mungkin yang perlu kita perhatikan adalah APD yang sesuai.
Karena memang banyak APD ini yang mendapatkan sumbangan dari masyarakat.
Nah, karena dapat sumbangan dari masyarakat, kadang-kadang kualitas APD ini yang perlu kita perhatikan.
Khawatir kualitasnya itu tidak kualitas yang kalau kami sebut itu adalah medical grade ya.
Memang kualitas medis ya.
Banyak, mohon maaf ini banyak sekarang masker yang beredar.
Dan mungkin di fasilitas kesehatan juga.
Itu banyak yang tidak sesuai dengan yang seharusnya dipakai standar medical grade.
Jadi sekarang kami sebenarnya sudah memberikan masukan kepada pemerintah.
Baik Kementerian Kesehatan maupun Satgas Covid.
Agar untuk tenaga kesehatan itu betul-betul di.
Berikan APD khususnya masker yang betul-betul daya lindungnya itu maksimal.
Ini yang kami sampaikan.
Yang kedua, kita tahu bahwa di rumah sakit itu kan tempatnya pasien yang menderita sakit.
Nah, di situlah kemudian banyak apa ya, banyak.
Banyak terjadi aerosol di lingkungan atau di ruangan-ruangan rumah sakit itu.
Sehingga tantangan kita yang kedua.
Untuk menurunkan angka penularan di tenaga kesehatan itu.
Dengan menurut strategi menurunkan viral load. Ya.
Jadi virus-virus yang bersebaran di ruangan-ruangan itu bisa terkurangi dengan baik.
Itu hanya bisa dilakukan kalau ada alat ya yang ditaruh di setiap ruangan itu.
Yang memungkinkan udara di ruangan atau benda-benda yang ada di ruangan itu.
Viral load-nya bisa diatasi dengan baik.
Atau berkurang atau bahkan mungkin tereliminir dengan baik.
Ini yang mungkin perlu dikerjakan.
Artinya hingga saat ini kalau kita lihat data yang paling muktahir atau yang paling baru ini.
Banyaknya nakes dan juga dokter yang meninggal dunia dan terpapar COVID.
Kalau Indonesia sendiri ini urutannya tiga terbesar di Asia.
Maksud kami tiga terbesar di dunia.
Artinya apakah IDI memandang bahwa pemerintah belum memberikan yang terbaik atau belum ideal begitu?
Suplainya kepada tenaga.
Kesehatan termasuk dokter sehingga penularan begitu tinggi?
Mulai akhir tahun 2020, Ikatan Dokter Indonesia bersama organisasi profesi kesehatan lain.
Seperti PPNI ya, kawan-kawan perawat, kawan-kawan ikatan bidan,
Kawan-kawan Persatuan Dokter Gigi, Persatuan Analis Kesehatan atau Patelki.
Dan kawan-kawan profesi yang lain.
Itu sudah berdiskusi dengan Satgas COVID Nasional dan Kementerian Kesehatan.
Nah, memang mulai akhir tahun itu kita menyatakan kematian nakes itu masuk dalam kategori emergensi juga.
Sekarang ada bersama-sama kita melakukan perlindungan nakes itu, dan di Satgas alhamdulillah sudah terbentuk bidang khusus perlindungan nakes.
Nah, dari bidang khusus ini kemudian kami mengeluarkan sebuah helpline khusus untuk nakes untuk menolong kalau nakes sakit begitu atau kena infeksi.
Kita tolong apa kebutuhan nakes yang supaya nakes ini tidak banyak menjadi korban atau tidak banyak terpapar.
Ini sudah kita lakukan dan mudah-mudahan dalam jangka waktu sampai.
April atau sampai Juni, kami berharap kejadian penularan terhadap nakes dan jadinya kematian terhadap nakes kita tekan serendah-rendahnya.
Dan dari satu bulan kita ini bekerja, alhamdulillah sudah menunjukkan hasil yang baik.
Jadi sudah ada tren penurunan nakes yang gugur.
Dokter, kita bicara lebih luas lagi.
Ini kemarin PBID menyebut bahwa gelombang pertama COVID-19 belum usai.
Tapi pandemi di Indonesia memasuki
Tahap ketiga.
Apa maksudnya, dok, di sini?
Jadi begini, memang kalau kita lihat ya.
Mestinya kalau dikatakan ada gelombang lain itu, gelombang yang pertama itu sudah reda, sudah landai.
Kemudian muncul kasus baru yang mempercepat peningkatan kurvanya ya. Tapi
Tapi ini belum terjadi. Ya.
Sekarang ini kita kemudian masuk.
Masuk pada fase-fase penanganan kasus yang sudah kita rencanakan bersama.
Mulai awal kan kita melakukan mencoba perawatan dengan baik.
Jadi kita merespon yang sakit semuanya diobati.
Kemudian pada kenyataannya tidak hanya kita harus saja mengobati.
Tapi mencoba untuk mencegah.
Kasus-kasus ini tidak banyak terjadi.
Makanya kemudian pemerintah menggalakkan 3T dan 3M.
Tetapi kemudian dipandang harus ada tindakan-tindakan yang ini lagi lebih awal lagi dari hanya 3T dan 3M.
Yaitu dengan melakukan pencegahan di awal dengan vaksinasi.
Jadi strategi strategi ini sudah dilakukan dengan baik ya.
Tinggal kita mungkin mencari.
Cari lagi apa yang terobosan-terobosan kebijakan.
Yang bisa diterapkan di lapangan.
Sehingga juga berkontribusi lebih lagi mempercepat pengendalian infeksi atau pengakhiran pandemi ini.
Karena tadi sudah pelayanan sudah dilakukan dengan baik.
Kematian sudah ditekan di angka 2, sekian persen.
Sudah tertekan betul.
Penggalakan 3T dan 3M.
Meskipun di lapangan ini dinamikanya luar biasa ya.
Karena tidak mudah memang.
Terutama yang 3M untuk membudayakan masyarakat kita.
Kemudian vaksinasi kita lagi kerjakan.
Mudah-mudahan ini kan fase kedua ya untuk pelayanan publik.
Masyarakat umum mudah-mudahan di April sudah jalan.
Dengan harapan ini lebih memperkuat lagi pengendalian infeksi.
Yang mungkin selanjutnya kita harus mencari terobosan lain.
Kalau kami dari Ikatan Dokter Indonesia.
Terobosan baru itu adalah.
Di setiap tempat-tempat beraktivitas manusia.
Beraktivitas warga negara.
Itu seharusnya ada strategi menurunkan atau mengurangi viral load.
Sehingga siapa pun yang beraktivitas.
Apakah di rumah sakit,
Di tempat kerja.
Seperti pasal dan lain-lain.
Kalau viral load-nya dikontrol dengan baik,
Tidak akan mudah terjadi terhadap orang-orang yang beraktivitas di situ.
Kayaknya strategi menurunkan viral load ke depan ini harus menjadi.
Pilihan bagi kita untuk memperkuat pengendalian.
Pengakhiran pandemi.
Usaha dari masyarakat.
Dan juga tentunya.
Para tenaga kerja.
Dan termasuk dokter.
Ini bisa berhasil untuk bisa mengakhiri pandemi.
Terima kasih Dr. Daeng M. Fakih.
Ketua Umum Ikatan Dokter Indonesia.
sudah bergabung bersama kami pada pagi hari ini
terima kasih dokter
terima kasih dokter
terima kasih dokter
terima kasih dokter